Partai Demokrat menggelar rapat pimpinan nasional 2018 hari ini.
Rapimnas yang bertujuan untuk mengkonsolidasi dan juga persiapan pemilihan umum 2019 ini dibuka oleh Presiden Joko Widodo.
Dalam sambutannya, Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono mengaku siap bila Partai Demokrat berjuang bersama dengan Jokowi pada pemilihan presiden mendatang.
Para undangan dan hadirin yang terhormat.
Meski Partai Demokrat belum mengumumkan calon presiden yang diusung, SBY kerap melempar sinyal untuk mendukung Jokowi. Siap.
Dalam pidatonya, Susilo Bambang Yudhoyono berulang kali menekankan partainya siap berkoalisi dan mendukung pemerintah.
SBY berharap kemenangan pada 2009 dapat menjadi penyemangat untuk kembali berada dalam pemerintahan.
Bapak Presiden, hadirin sekalian yang saya hormati.
Jika Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Menakdirkan, sangat bisa Partai Demokrat berjuang bersama Bapak.
Tentu Bapak sangat memahami sebagaimana pengalaman saya dalam Pilpres 2004 dan 2009 dulu.
Perjuangan bersama, apa pun namanya, apakah koalisi atau aliansi.
Akan berhasil dan menang jika.
Kerangka kebersamaannya tepat.
Ini yang pertama.
Kemudian visi, misi, dan platform pemerintahan untuk Indonesia 2019-2024 juga tepat dan disusun secara bersama.
Sebelumnya, menyikapi perkembangan wacana munculnya poros baru di Pilpres mendatang, Ketua Komandan Satuan Tugas Bersama Kogasma.
ketua komandan satuan tugas bersama koglasa

Bahwa hal tersebut sebagai sebuah keniscayaan.
Saya tidak bisa mengatakan ada poros ketiga atau berapapun poros yang akan ada di pemilu 2019.
Sekali lagi, saya melihat semua partai politik akan melakukan kerja mencoba membangun koalisi.
Yang jelas koalisi itu adalah sebuah keniscayaan ketika tidak ada satu partai pun yang memiliki cukup tiket.
Untuk mengusung capres.
Atau cawapresnya sendiri di tahun 2019 nanti.
Demokrat juga demikian.
Sendiri belum dapat menyebutkan arah koalisi partainya.
Demokrat akan mempersiapkan skenario terburuk karena di waktu depan masih banyak kemungkinan politik yang dapat terjadi.
Sementara itu, terkait munculnya poros baru di Pilpres 2019.
Menurut survei SMRC, pasangan Muhaimin Iskandar dan AHY dapat menjadi penantang baru Jokowi dan Prabowo.
Sedangkan hasil survei Poltracking Agus.
Harimurti Yudhoyono menjadi kandidat calon wakil presiden dengan elektabilitas tertinggi.
Kita tunggu saja bagaimana arah koalisi Pilpres 2019 di Rapimnas Demokrat yang akan usai esok hari.
Ya, di Rapimnas Partai Demokrat hari ini, SBY sempat melontarkan sinyal-sinyal siap merapat ke barisan partai pendukung Joko Widodo dalam Pilpres 2019.
Nah, di sisi yang lain, santer tersiar adanya poros ketiga di Pilpres 2019 nanti yang berpotensi datang.
Dari kubu Partai Demokrat, selain wacana poros Islam tentunya.
Wacana poros ketiga inilah yang diamati oleh kubu Prabowo dan juga Jokowi.
Lalu ke mana sebenarnya arah politik Partai Demokrat?
Kita bahas malam hari ini sudah hadir di studio, saya bersama dengan Bang Andre Rosiade.
Waksekjen Partai Gerindra. Selamat malam, Bang Andre.
Dan Bang Andre juga sudah sebelahnya ada Mas Hanta Yuda, Direktur Eksekutif dari Poltracking Indonesia.
selamat malam mas anta
Baik, alhamdulillah.
Dan sudah bergabung juga dari arena Rapimnas Partai Demokrat.
Di Sentul ada Mas Didi Irawadi, Wasekjen Partai Demokrat.
Selamat malam, Mas Didi.
Selamat malam Mas Reinhard, Mas Hanta Yuda, dan Mas Andre, selamat malam.
Selamat malam, Mas Didi.
Baik, Mas Didi, ini karena Anda ada di arena Rapimnas, saya ingin langsung ke Anda terlebih dahulu.
Mas Didi. Ada banyak sekali tampaknya hari ini sinyal-sinyal politik ya yang terjadi di Sentul dalam Rapimnas Partai Demokrat.
Dalam pidato Pak SBY juga kita cermati di sini.
Apakah ini kemudian Mas Didi adalah kode dari Partai Demokrat ini?
Kode keras untuk merapat ke Jokowi atau angin segar aja ini untuk Presiden Joko Widodo?
Jadi saya kira kehadiran Pak Jokowi pertama-tama tentu suatu kehormatan bagi Partai Demokrat.
Seorang presiden, seorang kepala negara berkenan hadir dan membuka perhelatan besar Partai Demokrat.
Yang dihadiri oleh belasan ribu kader Demokrat.
Dari pusat sampai daerah ya.
Tentunya saya melihatnya semuanya dengan tulus.
Apa yang disampaikan Pak SBY, Pak Jokowi, semuanya saya pikir hal-hal yang baik ya yang disampaikan ya.
Jadi kami melihatnya hari ini suatu kehormatan.
Beliau hadir dan saya kira belum ada pembicaraan-pembicaraan yang lebih jauh.
Tetapi komunikasi yang baik.
Terlepas ini Pak Jokowi membuka acara ini ya.
Lalu ada komunikasi-komunikasi dan juga silaturahmi bersama belasan ribu kader Demokrat.
Tentu hal yang baik ya.
Itu saya pikir sementara yang saya lihat.
Baik, Mas Didi.
Jadi belum ada jawaban ini, Mas.
Kira-kira Partai Demokrat akan merapat ke mana?
Apakah ke Pak Jokowi kalau membaca pesan dari Pak SBY tadi siap berjuang bersama dengan Pak Jokowi di Pilpres 2019?
Tentu Partai Demokrat siap berjuang dengan siapa pun.
Termasuk dengan Pak Jokowi, partai-partai pendukung Pak Jokowi.
Dan tentunya ini harus ada pembicaraan lebih lanjut ya.
Manakala kita ingin bersama siapa pun.
Harus ada kerangka-kerangka yang jelas.
Ya, bagaimana kerangka kerjasamanya.
Visi misi, komitmen-komitmen bagi bangsa dan negara.
Ini harus jelas.
Harus kita lihat juga tadi apa yang disampaikan Pak Jokowi.
Dan itu suatu niat baik untuk menjalin bersama-sama menjalin hubungan yang baik ke depan.
Ini suatu kelanjutan dari berbagai silaturahmi dan proses sebelumnya yang baik saya kira.
Dengan Pak Jokowi.
Baik, Mas Didi, kalau kemudian.
Tapi untuk menentukan siapa capres, siapa cawapres kan masih perlu waktu.
Masih ada waktu ya kurang lebih 4 bulan, 5 bulan ke depan.
Kita lihat saja lah nanti gimana.
Tapi besar tidak Mas Didi peluang kalau Demokrat merapat ke kubu Joko Widodo?
Saya kira kepada semua yang punya komitmen lalu kerangka kerjasama yang nantinya.
Tentu kita harus mencari kesamaan-kesamaan dulu.
Mencari yang saya katakan tadi.
Tujuan, visi misi dan sebagainya.
Peluang-peluang itu tentu ada.
Tentu ada lah ya.
Karena yang pasti komunikasi dibangun dulu lah.
Kita nggak berani lebih awal menjawab.
Tapi hari ini saya kira momen yang baik sekali ya.
Yang mana Pak Jokowi begitu kader kami itu sangat welcome ya menyambut beliau di sini.
Dan Pak Jokowi juga dengan hangat dan dengan penuh kegembiraan.
Berbicara di hadapan belasan ribu kader Demokrat.
Ini saya kira tanda-tanda yang baik ke depan saya kira.
Baik, jadi belum memutuskan ya, Mas Didi akan mendukung siapa untuk Pilpres nanti untuk hari ini?
Masih proses saya kira ya.
Biar proses berjalan.
Berjalan kan komunikasi silaturahmi, komunikasi adalah baik bagi bangsa dan bagi negeri ini di tahun politik ini.
Makin banyak ada apa namanya pertemuan.
Semacam ini, silaturahmi itu saya pikir nantinya akan ditemukan hal-hal yang terbaik ke depan.
Baik Mas Didi, cukup cair komunikasi dengan Presiden Jokowi saat ini, bagaimana kemudian dengan partai-partai yang lain?
Ada Bang Andre. Bang Andre, bagaimana menyikapi Rapimnas Partai Demokrat ini?
Tadi kita ngobrol juga ya, ada banyak sekali tanda-tanda sinyal-sinyal politik.
Gerindra melihatnya bagaimana ini?
Ya, pertama kita ucapkan selamat ke Mas Didi. Rapimnasnya berjalan dengan lancar. Terima kasih.
Kita ucapkan selamat dan kita lihat bagaimana cair sekali komunikasi antara Presiden Jokowi dengan Pak SB, dengan Mas AHY.
Ini kan menunjukkan bahwa demokrasi kita semakin berkembang ya.
Tidak ada sekat-sekat lagi, meskipun kita berbeda pendapat, tapi silaturahim kebersamaan kita dalam rangkai bingkai kebinekaan ini terjaga terus.
Ini adalah modal besar bagi demokrasi kita, itu yang pertama.
Yang kedua tentu di Gerindra.
Kita juga sudah punya sikap yang jelas bahwa Gerindra akan mencalonkan Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Ya, tinggal tunggu waktu yang pas untuk diumumkan.
Tentu kita akan membangun komunikasi yang jelas.
Insya Allah tiket sudah kita pegang ya.
Gerindra bersama PKS, tinggal kita mengajak partai-partai lain seperti partainya Mas Didi, lalu PKB, juga PAN bergabung dengan koalisi kami.
Masih membuka peluang Bang Andre dengan Demokrat setelah tadi kita saksikan bersama ada sejumlah, kalau kita bisa katakan itu sebuah sinyal politik ya, bahwa kuat Partai Demokrat akan merapat ke Jokowi.
Masih membuka peluang untuk itu atau jangan-jangan sudah, ah sudahlah sudah pupus gitu kira-kira.
Jadi begini, prinsip dasarnya bahwasanya kan yang disampaikan oleh Mas Didi jelas kerangka kerjanya.
Ya Pak, memang Pak SBY memberikan sinyal, Pak Jokowi juga memberikan sinyal, tapi kan belum ada kesepakatan membahas kerangka kerja bersama.
Nah, kami pun juga di Partai Gerindra meskipun sudah mempunyai koalisi yang tetap ya dengan sekutu kami PKS dan insya Allah sudah cukup tiket untuk maju Pilpres.
Tentu kami juga membuka kerjasama dengan partai partai yang lain termasuk Partai Demokrat, PKB maupun PAN.
Kita akan mengajak bersama sama karena bagaimanapun juga membangun bangsa ini butuh kerjasama seluruh pihak.
Jadi intinya kita melihat komunikasi antara Pak SBY, Pak Jokowi dan Partai Demokrat hari ini menunjukkan kedewasaan berpolitik bangsa.
Sah-sah saja begitu.
Itu sah-sah saja dan juga belum ada kata pasti Demokrat apakah akan bersama Pak Jokowi atau Demokrat bersama poros ketiga yang digadang-gadang.
Sama dengan Pak Prabowo.
Siapa tahu bersama Pak Prabowo kan. Ini politik sangat dinamis.
Seperti kata Mas Didi, masih ada 5-6 bulan lagi.
Baik, akan dijawab oleh Mas Hanta. Mas Hanta, seperti apa melihat
Dinamika politik di Rapimnas Partai Demokrat hari ini.
Kira-kira menurut Anda terbuka sekali peluang untuk kemudian keran yang selama ini tertutup koalisi antara Demokrat dengan PDIP, katakan begitu, untuk mengusung Jokowi.
Kali ini akan terbuka?
Soal arah politik Demokrat 2019 kan ada tiga opsi.
Tadi sempat disinggung.
Satu, Demokrat dulu poltering membuat skenario ya.
Skenario pertama, Demokrat membuat poros ketiga.
Ada poros Jokowi dengan lima partainya.
Kemudian ada poros Prabowo.
Dia mau poros ketiga.
Atau yang terjadi skenario kedua dalam versi Poltracking.
Skenario kedua itu ketika Pak SBY, poros SBY, kemudian bergabung ke Pak Jokowi, head to head, dua poros saja berhadapan dengan Pak Prabowo.
Tapi kalau Pak Jokowi, Pak Prabowo, Pak SB bergabung dengan Pak Prabowo itu skenario ketiga.
Jadi hanya tiga itu aja kemungkinannya.
Nah, dari tiga ini setelah Rapimnas Partai Demokrat. Menganalisis ini.
Prioritasnya Partai Demokrat nomor satu adalah.
Kenapa itu? Apakah itu kemudian paling memungkinkan atau paling menguntungkan?
Selain tadi ya pidato yang sudah cair tadi, keinginan Pak SBY.
Nanti mungkin bisa berbeda dengan Mas Didi sebagai partai dari Demokrat.
Tapi yang tersirat maupun tersurat dari Pak SBY menginginkan itu.
Ada komunikasi yang sudah dijalin dan seterusnya menginginkan menjadi cawapresnya Pak Jokowi.
Tetapi menurut saya peluangnya juga tidak besar.
Karena di sana ada lima partai.
Di sana ada Nasdem Pak Surya Paloh, di sana ada Megawati dan seterusnya.
Tetapi di sisi ini menguntungkan Pak Jokowi dan menguntungkan Demokrat.
Kenapa Pak Jokowi berkepentingan membuat peta kompetisi itu tidak tiga poros?
Kalau tiga poros itu akan berlangsung dua putaran.
Dan bisa jadi kalah begitu.
Jangan saya mengulang kekalahan incumbent Ibu Mega pada 2004.
Atau Pak di DKI ada Pak Ahok di 2024.
Copy paste pilkada DKI Jakarta begitu ya?
nah itulah kemudian
Nah, itulah kemudian paham betul Pak Jokowi.
Bahwa yang bisa membuat poros ketiga itu adalah Demokrat.
Meskipun membuat poros ketiga itu peluangnya juga kecil.
Karena PAN ketarik satu saja misalnya ke Pak Prabowo.
Atau Caimin akhirnya ke Pak Jokowi gagal juga.
Jadi itu prioritas pertamanya.
Tetapi peluang untuk menjadikan Pak AHY, Mas AHY untuk menjadi cawapres.
Juga deretan namanya kan banyak sekali.
Itu opsi satu dalam bacaan saya.
Opsi kedua, membuat poros sendiri.
Di apa namanya PKS dan Gerindra itu 20,18 18.
Tetapi ini kan sulit secara realitas politik.
Nah, prioritas ketiga barulah bersama Prabowo. Itu.
Itu bacaan saya tentu dengan data-data yang dikumpulkan seterusnya.
Oke, jadi memang tampaknya arahnya adalah Demokrat ini tetap.
Menuju ke Jokowi terlebih dahulu sebagai koalisi prioritas begitu, Mas Hanta?
Iya, dari sisi Demokratnya.
Tetapi Pak Jokowi juga pasti menginginkan karena dengan Demokrat masuk, Pak SB masuk.
Ini juga memperkuat posisi Pak Jokowi.
Menyeimbang posisi partai-partai yang sudah ada.
Dibutuhkan Pak SBY dan Demokrat untuk mengimbangi dominasi PDI Perjuangan.
Jadi membacanya PDIP tidak sama dengan Joko Widodo, kira-kira gitu.
Nah, dengan adanya SBY dan Demokrat itu bisa mengimbangi posisi PDIP.
PDIP mengusulkan nama Pak BG misalnya, kemudian Cak Imin katanya ingin jadi cawapres juga.
Seterusnya. Itu menguntungkan Pak Jokowi.
Sekarang ada AHY dari Demokrat, banyak semuanya.
Bisa juga jalan ketiga yang ambil Pak Jokowi.
Ujung-ujungnya nggak dari partai semuanya.
Non partai yang justru di.
untuk mengambil jalan tengahnya begitu kira kira
Ya, bisa jadi begitu.
Tetapi juga yang harus diantisipasi oleh Pak Jokowi adalah kehadiran Demokrat.
Apakah mengganggu soliditas lima partai yang sebelumnya?
Dengan hadirnya Demokrat misalnya membuat soliditas terganggu.
Ada yang keluar membuat poros ketiga justru partai lainnya juga berbahaya.
Jadi itu harus diantisipasi apakah kehadiran Pak SB.
Kemudian itu menambah solid koalisi Pak Jokowi atau tidak? Karena
Mereka kan berpikir dengan datangnya Demokrat.
Ini kan bicara politik kan kekuasaan.
Datang Demokrat nanti jatah menteri kita berkurang dong.
Jadi kalau nggak wapres AHY nanti pasti jatah menteri dan seterusnya.
Saya bicara realistis ini ya, realistis.
hitung hitungan politiknya ya kalau ada kualitas politik
Nah, itulah yang paling tidak dinamika politik yang pasti akan bekerja.
Sampai dengan Agustus peluang-peluang itu masih mungkin.
Tetapi kalau kemudian kita menyimpulkan Demokrat bersama Pak Jokowi, belum.
Saya yakin belum.
Menyimpulkan bahwa AHY akan menjadi kandidat cawapres terkuat Pak Jokowi.
Juga belum terlalu pagi.
Karena bisa mungkin akhirnya ke Pak Prabowo kan.
Ini masih dinamika tarik mengirim signal signal politik.
Dan keduanya saling memperkuat posisi tawarnya.
Pak SB juga tahu betul Pak Jokowi.
Menghindari ada poros ketiga.
Dan membutuhkan juga Partai Demokrat untuk bergabung.
Membutuhkan dan mengimbangi partai partai yang sudah ada.
Jadi ini kelindan yang saling berkelindan.
Kepentingan yang sama-sama ingin meninggikan posisi tawarnya.
ujungnya nanti di jelang agustus dua ribu delapan belas
Baik, coba mungkin kita akan ke Mas Didi lagi.
Mas Didi, ada tanggapan apa yang tadi dikatakan oleh Mas Hanta?
Ini kayaknya sepertinya Demokrat memang prioritas.
Kalaupun mau koalisi ini ke partainya Pak Jokowi.
Kalau Mas Didi mengendaki poros ketiga.
Saya yakin kita sudah berdiskusi.
Gimana nih Mas? Mas Didi katanya mau juga poros ketiga.
Coba seperti apa Mas Didi?
Kami itu belum memutuskan siapa capres kami, cawapres kami belum.
Ini masih ada waktu.
Bagi kami tidak sekedar kursi jabatan itu.
Bagi kami tentu seperti saya katakan tadi.
Komitmen apa yang bisa dibangun bersama.
Kerangka kerja apa yang bisa dibangun bersama?
Tentunya ada tawaran.
Andai pun ada pembicaraan lebih lanjut dengan siapa pun.
Pertama tentu ada kita menawarkan ini dari kubu partai yang akan kerjasama.
Menawarkan juga hal apa yang sama-sama punya tawaran-tawaran.
Nah, tentu kita lihat apakah itu cocok bagi komitmen kita bagi bangsa dan negara ke depan.
Baru kita lebih jauh bicara kemungkinan saling usung mengusung atau dukung mendukung.
Jadi agak terlalu pagi, walaupun saya hormati juga apa yang dianalisa tadi.
Tapi kami jelas masih sekitar 4-5 bulan lagi baru semuanya jelas saya kira ya.
Karena terus mengadakan komunikasi dengan siapa pun yang punya komitmen terbaik bagi negeri ini.
Itu yang saya kira yang paling terbaik pada saat ini.
Baik, tapi Mas Didi dalam Rapimnas hari ini.
Apakah bukankah kemudian agendanya juga menentukan dan juga strategi?

Kan juga sudah dibahas dalam hari ini ataupun mungkin besok seperti itu.
Kalau memang ini adalah menjadi bagian dari agenda Rapimnas.
Jadi begini, nggak mungkin saya buka semua hasil Rapimnas.
Nanti nggak ada efek kejutan besok.
Kita lihat aja, tapi yang pasti tujuan Rapimnas hari ini adalah.
Tujuan utama konsolidasi dari pusat sampai ke daerah-daerah.
Sampai ke ujung-ujung ranting.
Bagaimana strategi pemenangan pemilu legislatif 2019.
Pilpres 2019 dan jangan lupa juga dalam rangka pemenangan Pilkada serentak 2018 ini.
Ini agenda utama kita pada saat ini.
Dan diberikan pembekalan-pembekalan kepada seluruh kader dari pusat sampai daerah.
Ya, oleh Pak SBY.
Oke, baik.
Oleh ketua tim pemenangan.
Ya.
Mas AHY sebagai ketua.
Kogasma ya.
Terus memberikan pengarahan-pengarahan bersama para senior-senior dan kader-kader lain ya.
Untuk penguatan Partai Demokrat dari pusat sampai daerah.
Baik, Mas Didi, baik, baik.
Agenda utama di dalam Rapimnas.
Jadi konsolidasilah dengan kata.
Artinya masih ada peluang untuk terciptanya poros ketiga.
Kalau tadi kata Mas Hanta dari poros Jokowi ini agak menghindari poros ketiga.
Bagaimana dari poros Partai Gerindra?
Nanti dijawab Bang Andre usai jeda.
Kami akan segera kembali di Prime News.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Anda kembali bersama kami di Prime News.
Ternyata cairnya suasana di Rapimnas Partai Demokrat juga tadi belum bisa kita simpulkan adalah.
Demokrat betul-betul merapat ke kubu Jokowi.
Tapi kemungkinan itu juga besar adanya.
Kita akan lanjutkan dialog pada malam hari ini.
Masih bersama dengan Mas Didi dari Rapimnas Partai Demokrat.
Ada Mas Hanta dan juga Bang Andre.
Tadi saya ingin ke Bang Andre, kalau tadi Mas Didi dan juga Mas Didi masih membuka kemungkinan ya.
Ada kemudian poros ketiga.
Bahkan mungkin maunya poros ketiga.
Dan juga Mas Hanta juga menegaskan poros ketiga itu kemudian dihindari oleh Pak Jokowi.
Untuk kemudian tidak mengcopy paste.
Pilkada DKI Jakarta, katakanlah seperti itu.
Kalau dari Partai Gerindra, maunya tiga poros, dua poros, atau bagaimana ini, Pak?
kalau dari awal ya
Artinya banyak.
Gerindra adalah partai yang mendukung agar banyak calon presiden.
Sehingga pilihan masyarakat itu semakin banyak.
Kita memberikan kesempatan kepada putra dan putri terbaik bangsa untuk bisa berkompetisi.
Inilah keinginan Partai Gerindra di awal.
Tapi kita semua tahu bahwa partai pendukung pemerintah dan pemerintah tidak menyetujui.
Nah, menghadapi Pilpres 2019.
Ada opsi apa namanya opsi poin ketiga ini apa namanya.
Bagi kita tidak ada masalah.
Kita mendorong saja.
Kalau memang ada kekuatan ketiga yang ingin maju.
Di luar Pak Jokowi dan Pak Prabowo.
Kami sangat mengapresiasi dan mendukung.
Lebih menguntungkan tidak bagi Partai Gerindra?
Bagi kami, kami siap menghadapi opsi apa pun.
Apakah ada poros ketiga?
Ataupun hanya dua poros.
kami meyakini bahwa pak prabowo yang akan menang di dua ribu sembilan belas
2019. Oke, jadi berapapun porosnya.
Yakin bahwa Pak Prabowo?
Karena bagi kami.
Kami sekarang tetap sudah memastikan.
Akan mendukung Pak Prabowo maju di Pilpres 2019.
Insya Allah kami sudah punya tiket ya bersama sekutu kami PKS.
Tinggal sekarang bagaimana kami mengajak koalisi yang lain.
Seperti Pak Didi dengan Demokrat.
Juga dengan PAN ya.
Mudah-mudahan bisa bergabung bersama kami.
Tapi kalaupun mau membentuk poros ketiga.
Tentu kami sangat mengapresiasi, mendukung dan menghormati.
Yang jelas Partai Gerindra siap menghadapi.
Apakah hanya dua poros atau tiga poros?
Karena kami yakin 2019 adalah momentum presiden baru.
Yaitu Prabowo Subianto.
Oke, siap dua poros ataupun tiga poros.
Tapi kalau dari hitung hitungan politik, pasti kan partai juga punya dong prediksi ataupun hitung hitungan politik ya Mas Hanta.
Lebih berat ke mana kira-kira yang paling kemudian menguntungkan bagi Partai Gerindra?
Harapan kami tentu kita berharap Partai Demokrat.
PAN dan PKB bergabung bersama koalisi kami.
Tentu harapan kami semakin banyak teman berjuang bersama-sama.
Tentu lebih memudahkan perjuangan.
Harapan kami seperti itu.
Tapi itu kan kembali berpulang kepada masing masing partai.
Apakah ingin bergabung bersama kami?
Atau bikin poros baru.
Atau bersama Pak Jokowi.
Tapi apa pun itu kami hormati.
Dan kami tetap meyakini bahwa Presiden 2019 nanti adalah Prabowo Subianto.
Oke, kita ke Mas Didi.
Mas Didi, bagaimana kalau dari Partai Demokrat?
Lebih suka yang mana kira-kira?
Apakah kemudian akan dua poros saja?
Atau justru membentuk poros baru?
Ini sebenarnya lebih memungkinkan bagi Partai Demokrat.
Yang mana ini Mas Didi?
Kalau dari hitung hitungan politik.
Sebuah partai politik ya?
terima kasih pak jokowi
Saya kira partai-partai.
Tidak hanya Demokrat.
Semua lagi berhitung.
Sampai 5 bulan ke depan.
Segalanya bisa terjadi.
Bisa terjadi satu poros.
Dua poros, bahkan munculnya poros ketiga.
Sekarang kan dilihat juga kinerja Pak Jokowi.
Bulan ke depan.
Manakala bisa mengatasi berbagai persoalan ekonomi.
Yang sedang agak bermasalah di negeri ini.
Tentu akan makin menguat.
Kalau dibentuk poros satu tadi.
Tetapi tentunya juga mana.
Segalanya sangat sangat masih sangat fleksibel saya kira.
Juga dari poros kedua.
Kalau nanti dibentuk.
Tentu partai yang bergabung di sana akan menawarkan.
Hal-hal yang berusaha lebih baik dari poros pertama.
Yang berusaha menarik berbagai partai.
Termasuk Partai Demokrat.
Mungkin masuk ke poros tersebut.
Kalau kemunculan poros ketiga.
Kalau menurut teori Pak Hanta tadi.
Menarik juga bisa dibentuk katakan.
Demokrat misalnya PKB atau PAN.
Itu juga bergantung.
Bisa juga mungkin dibentuk oleh partai-partai.
Yang ada di poros lain.
Poros pertama, terutama di poros pertama tadi ya.
Makanya tergantung kepuasan mereka.
Dinamika politik ke depan ini.
Oleh karenanya semua saya pikir masih menunggu.
Karena namanya elektabilitas dari tiap.
Capres yang ada itu kan fluktuatif.
Walaupun sampai hari ini harus kita akui.
Kalau berdasarkan survei-survei paling tinggi.
Sehingga sangat wajar lebih banyak partai.
Yang sementara ini bergabung ke sana.
Tetapi semua saya kira saling menunggu.
Dan saya meyakini juga.
Pemerintahan Pak Jokowi akan berusaha yang terbaik.
Sehingga tidak terganggu atau tergerus.
Elektabilitasnya dalam beberapa bulan.
Ataupun sampai saatnya penentuan capres.
Ataupun cawapres secara final.
Saya kira semua masih berhitung yang terbaik.
Dengan seperti yang kami katakan.
Apakah itu menyangkut kerangka kerjanya bagaimana.
Itu yang akan menjadi ukuran saya kira.
Baik, Mas Didi.
Kalau Gerindra mantap sejak awal mengajukan Pak Prabowo ya sebagai capres.
Nah, Demokrat ini kan partai sentral juga, Mas Didi, saat ini.
Di antara dua poros yang saat ini sudah terbentuk begitu.
Apakah sesuai dengan apa yang dibaca oleh publik?
Misalnya bahwa Partai Demokrat dengan siapa pun porosnya.
Ini memang betul-betul akan menawarkan Mas Agus.
Untuk menjadi katakanlah calon wakil presiden?
Kami kan sampai saat ini belum menawarkan siapa.
kami belum menawarkan siapapun
Walaupun Mas Agus sampai saat ini di internal Partai Demokrat.
Maupun di luar Partai Demokrat.
Boleh dikatakan berdasarkan banyak lembaga survei.
Elektabilitasnya paling tinggi paling tidak untuk calon wakil presiden.
Tapi sekali lagi untuk capres dan cawapres.
Kami belum menawarkan siapa-siapa.
Karena tetap menunggu politik yang sangat dinamis ini.
Tetapi kami.
Sudah punya kader muda, kader milenial.
Manakala harus kami usung, kami dukung, tentu itu siap.
Tapi secara resmi sampai hari ini belum.
Karena yang akan memutuskan adalah Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Kurang lebih mungkin kita tunggu aja saatnya.
Saya nggak tahu kapan, tapi terus.
Sedang dikaji, sedang di.
Dalami yang terbaik.
Ini pada nunggu loh ini Mas Didi.
Mas Bang Andre juga nunggu nih sama Mas Hanta.
Kan seru menunggu menunggu hasilnya harus bagus gitu.
Daripada buru-buru, ntar nggak pas, nggak baik juga.
Lebih baik menunggu udah pasti calon kami.
Ntar calon yang siap dalam posisi apa pun.
oke baik nanti saya akan ke mas hanta untuk menanyakan
Bagaimana sebenarnya peluang Mas Agus untuk masuk ke dalam beberapa poros?
Dan juga menjadi calon wakil presiden.
Tapi usai jeda kita akan segera kembali.
Tetap bersama kami di Prime News. Anda kembali bersama kami di Prime News.
Tuan Guru segala macam, ada nama lain, AHY gitu. Nah, kalau ada peluang AHY nomor satu menjadi cawapres Jokowi.
Itulah prioritas pertama.
Tapi kan kedua ini harus gayung bersambut.
Kalau Demokrat sudah memutuskan lalu partai lain dan Jokowi belum.
Ya kan nggak mungkin, pasti deklarasi itu menunggu itu.
Tetapi memang kalau mau realistis.
Lebih muda menjadi cawapres Prabowo.
Jadi karena dua partai saja begitu? Enggak.
Kalau Jokowi kecenderungannya saya melihat.
Memang yang akan dipilih adalah cawapres.
Yang bukan terasosiasi kuat dari partai politik.
Kenapa begitu, Mas Hanta?
Karena figur yang tidak bisa diterima.
Paling tidak yang relatif akseptabilitas semua partai diterima.
Kalau jadi cawapres ini misal aja ya Mas Andri ya.
Belum tentu menang kan semuanya.
Jokowi menang lagi periode kedua.
Cawapres kan jadi wapres.
Wapres ini akan menjadi capres terkuat 2004.
Pertanyaan saya, apakah di 2024
Itu PD Perjuangan dan sebagainya macamnya.
Rela menyerahkan kepada partai lain.
Bahwa orang mengatakan ini kan Jokowi sekarang PDIP.
tapi mereka pasti berpikir dua ribu dua puluh empat
Nasdem juga memikirkan hal yang sama.
Jadi agak berat menurut saya pertarungan di cawapres Jokowi.
Kendatipun memang Pak Jokowi membutuhkan figur yang kontributif secara elektoral.
Nama AHY salah satu yang kontributif.
Apalagi juga didukung oleh.
Tadi Mas Wiji juga katakan.
Di survei juga ada nama AHY.
Ada nama Gatot.
Yang cawapres level relatif potensial paling tidak.
Nah, ini yang membuat Pak Jokowi akan dilematis nanti.
Karena dia pasti capres terkuat tetapi belum aman.
Karena itu membutuhkan wakil yang kontributif secara elektoral.
Tetapi di sisi yang lain.
Itu tidak mungkin membubarkan koalisi yang ada.
Jadi dengan hadirnya Pak katakanlah Agus.
Agus bisa jadi Pak Jokowinya oke.
Tapi partai lain kan belum tentu.
Saya ingin mengulangi itu poinnya.
Pak Surya Paloh, Pak Ibu Mega misalnya.
Itu kan akan berhitung juga di 2024.
Juga yang partai figur-figur yang saya ingin.
jangan sampai kemudian ketika menerima ahy dua ribu dua puluh empat
2024 justru.
Bahaya Cak Imin dan sebagainya.
Kalau ingin menjadi cawapres membawa tiket partai.
Itu lebih realistis menjadi cawapres Prabowo.
Karena siapa saja salah satu partai bergabung dengan Prabowo.
Itu bisa cukup tiketnya.
Ini kan realitasnya semua partai tidak bisa tanpa koalisi.
Kalau berdasarkan data yang resmi mendukung.
Itu kan baru satu poros sekarang.
Yaitu poros Jokowi.
Ada lima partai.
Meskipun lima partai ini juga tidak ada jaminan.
Bisa jadi cabut keluar karena berbagai macam dinamika politik.
Kendati pun Bang Andri mengatakan mantap survei.
Tapi realitasnya belum resmi.
Gerindra dan PKS.
Jadi belum ada poros kedua.
Tetapi berpotensi besar ada.
Poros ketiga peluangnya mengecil.
Sisa yang di sini.
Itu satu saja keluar.
Kan tadi saya katakan itu tidak bisa.
Jadi pilihan bagi AHY menurut saya 2024.

pertarungan paling besar
Pertarungan paling strategis Pak AHY itu 2004.
Kalau saya ditanya 2019 ini mana?
Atau membuat poros sendiri.
Kalau poros sendiri berhasil seperti DKI.
Ahy tidak hanya cawapres.
Jadi capres pun bisa.
Karena elektabilitas setelah Jokowi.
Kan ada nama AHY.
Di level level bersama Anies, Gatot dan sebagainya.
bahkan paling tinggi beberapa suruh ahy
Ya, misalnya dengan Caimin.
Saya tentu kita mewakili sebagai warga negara.
Ada menu prasmanannya lebih banyak.
Jadi kalau AHY bergabung dengan.
Itu AHY secara partai paling tinggi.
Secara elektabilitas di atas Zulkifli Hasan dan Cak Imin.
Bahkan sebagai capres mungkin.
Kalau poros sendiri.
Kalau membuat poros sendiri.
Itu berpotensi tidak hanya cawapres.
Artinya cawapres sangat berpeluang besar.
Kalau ditanya peluang.
Tapi kalau masuk ke poros Jokowi.
Peluangnya tidak begitu besar.
Karena ada partai-partai yang lain juga.
Di sana ada variable Ibu Mega.
Terutama variable PDI Perjuangan lah.
Nah, ini yang agak sulit ruang.
Karena belum ada komunikasi terbuka.
Antara ketua umum dengan ketua umum begitu ya?
Tetapi menentukan cawapres Jokowi.
Itu bukan Pak Jokowi sendiri.
Kalau Pak Prabowo mungkin bisa jadi Prabowo sendiri.
Kalau dari Pak Prabowo.
Teman-teman dari Partai Gerindra.
Ada komunikasi nggak sejauh ini?
Seperti apa komunikasi dengan teman teman Mas Didi di Partai Demokrat?
Mungkin misalnya Mas Ahaye masuk sebagai calon dari Gerindra sebagai cawapres?
Yang pasti memang kita membuka komunikasi ya.
Pimpinan sudah berkomunikasi dengan seluruh partai yang ada.
Termasuk partainya Mas Didi, Demokrat, PKB, dan PAN.
Kita tentu membuka opsi siapa calon wakil presidennya Pak Prabowo.
Ada Mas Anies, kemarin ada Pak Gatot.
Ada Mas AHY, ada Pak Zulkifli Hasan juga.
Juga ada Caimin.
Bahkan ada 9 nama yang disampaikan oleh PKS kepada kita semua.
Jadi semua opsi masih terbuka.
Yang jelas kami akan membangun komunikasi.
Dengan partai partai politik yang ada.
Jadi kita tidak menutup diri.
Tapi kalau kita melihat analisis Mas Hanta.
Memang lebih mudah dan lebih baik bagi partai partai yang belum mendeklarasikan itu.
Bergabung bersama kami.
Lebih realistis kalau punya mimpi jadi cawapres.
Karena kalau di sana kan sudah ada 5 partai.
Kalau di sini baru dua partai.
Saya rasa lebih menarik ikut koalisi porosnya Pak Prabowo.
Termasuk ini info untuk ini ya, untuk Mas Didi juga ya.
Gitu loh.
Prioritas pertama nggak kalau AHY ya?
Tentu kita akan diskusikan.
Calon wakil presiden Pak Prabowo pastinya akan didiskusikan dengan partai-partai pendukung.
Pak Prabowo adalah seorang demokrat ya.
Jadi bukan Pak Jokowi aja yang bilang beliau Demokrat ya.
Tapi Pak Prabowo adalah seorang demokrat yang akan mengajak seluruh partai koalisi.
Untuk menentukan siapa calon wakil presiden yang terbaik untuk memenangkan kontestasi.
Itu pasti akan dilakukan oleh Pak Prabowo.
Sejauh ini memang dalam Rapimnas juga tampak belum ini ya, belum menunjukkan arah lah.
Secara jelas dari Partai Demokrat ini mau ke mana?
Sempat 5 tahun menjadi partai, mengambil posisi sebagai partai tengah.
untuk kemudian harus mengambil sikap di tahun dua ribu sembilan belas
Masih diam-diam saja ini Mas Didi karena belum ada pengumuman siapa capres dan juga cawapresnya.
Apakah ini kemudian masih menjadi juga bagian dari strategi untuk meningkatkan posisi tawar dari Partai Demokrat, Mas?
Tapi sebelumnya saya ucapin terima kasih Mas Andri tadi.
Menarik sekali tawaran-tawarannya sebagai sahabat yang baik.
Komunikasi yang baik harus dilakukan ya.
Terima kasih itu.
Saya kira bagi Partai Demokrat pada saat ini.
Kami terus bekerja keras.
Yang sedang kami lakukan.
Meningkatkan elektabilitas kami ya.
Sehingga daya tawar kami lebih baik dari sekarang.
Sekarang katakan Mas AHY ya.
Tentu Partai Demokrat ini juga terus harus meningkat kerja keras.
Meningkatkan elektabilitas itu yang paling penting.
Sehingga pada saatnya.
Tentu ketika bersama sama partai lain.
Membicarakan hal-hal yang lebih serius.
Tentu penawaran-penawaran kami.
Kami mengajak kerangka kerjasama ke depan.
Akan lebih berbobot saya pikir ya.
Karena kami tidak ingin mengajukan calon kami sebatas.
Hanya jago bermain slogan.
Jago bermain retorika.
Kami ingin kedalaman-kedalaman.
Di dalam komitmen.
Di dalam pemikiran-pemikiran.
Di dalam membangun yang terbaik.
Memberikan kontribusi yang terbaik bagi negeri ini ke depan.
Jadi kami lebih ke sana ya.
Terus memperkuat komitmen.
Dan program-program ke depan.
Itu akan lebih baik dan akan lebih jelas.
Manakala bersama-sama partai-partai lain yang ada.
Itu kami saling memberikan tawaran.
Oke, Mas Didi, tapi begini Mas Didi.
Kalau kemudian hitung hitungan dari Partai Demokrat.
Ini kan tentu ada juga kalkulasi untuk menang ya.
Mas Hanta, tentu kan sebagai partai.
Mana yang paling memungkinkan?
Mas Didi, apakah merapat ke poros Pak Jokowi?
Kalau emang hanya dua poros.
Atau justru ke teman-teman dari Bang Andre di Partai Gerindra?
Kalau begini ya.
Kalau lihat dari situasi elektabilitas pada saat ini kan.
Memang Pak Jokowi itu paling tinggi.
Pada saat ini ya.
Politik ini kan sangat dinamis ya.
Yang aman ya.
Sehingga semuanya masih fleksibel, masih.
Masih segala kemungkinan bisa terjadi.
Kita juga belum mendengar lebih jauh dari porosnya Pak Prabowo.
Pasti kan akan banyak menawarkan hal-hal yang.
Nanti Bang Andre akan menawarkan ini, Mas.
Saya pikir lebih baik.
Lebih baik kita menunggu aja yang terbaik.
Saya pikir baik poros Pak Jokowi akan menampilkan yang terbaik.
Tapi tentu kan diuji juga oleh.
Perjalanan waktu 4-5 bulan ke depan ya.
Dari sisi katakan perekonomian Indonesia dan sebagainya.
Lalu katakan kalau ada poros kedua.
Apakah itu akan katakan memberikan tawaran dan solusi dalam programnya?
Bisa meyakinkan kami nggak bahwa itu akan lebih baik dari poros pertama.
Jadi kembali lagi kita masih menunggulah.
Saya kira ya menunggu ya.
Sampai pada akhirnya memutuskan yang terbaik.
Yang pasti pada saat ini agenda utama kami.
Memperkuat, berusaha meningkatkan elektabilitas.
Sehingga daya tawar kami ke depan juga.
Itu akan lebih enak ketika melakukan hal-hal yang lebih dalam dan lebih jauh ke depan.
Oke baik, ini elektabilitas partai dan juga elektabilitas Mas AHY begitu ya Mas ya?
Karena tidak terlepas ya.
Sebagai ikon Demokrat.
Sebagai generasi milenialnya Demokrat.
Tentu harus terus bisa meningkatkan elektabilitas.
Sehingga mendapatkan daya tawar yang terbaik begitu.
Oke, baik, baik. Saya ingin ke Mas Hanta.
Mas Hanta terakhir ini.
ini untuk dua ribu sembilan belas
Sambil kita menunggu keputusan dari Partai Demokrat yang masih menimang-nimang begitu.
Ke mana sebaiknya arah partai ini untuk mengambil kebijakan politiknya, Mas?
Atau bacaan Anda ke mana ini?
Enggak, sekarang partai pasti berpikir ganda ya.
Satu, tidak hanya pilpres.
Tapi memilih melihat masa depan partainya.
Karena itu pengaruh seorang capres yang kuat akan terasosiasi kuat terhadap sebuah partai politik menjadi penting.
Karena itu Gerindra mempertahankan Prabowo maju itu penting menurut saya.
Kalau Prabowo tidak maju itu akan memberikan dampak disinsentif elektoral terhadap partainya.
Persoalan menang pilpres atau tidak itu nanti ya, ada kalkulasi lagi.
Tapi itu menguntungkan sehingga Prabowo itu harus berhitung betul.
Prabowo misalnya, ketimbang misalnya mengambil sebangun basisnya.
Kalau Anies ya kelihatan kuat dua-duanya.
Tapi Anies dan Prabowo gara-gara pilkada DKI menurut saya itu berada di ceruk yang sama.
Ketimbang mengambil Caimin dari kelompok kanan Islam yang berbeda.
Apalagi Mas Ahaye itu lebih kontributif sebagai suara.
Begitu juga dengan Jokowi. Jokowi pasti tidak mengambil Caimin.
Yang sudah basisnya Jokowi juga dari kelompok Caimin.
Jadi itu juga menjadi pertimbangan.
Untuk Demokrat menurut saya tadi, untuk mengamankan partainya.
Pak SBY pasti memikirkan itu.
Tetapi tadi Mas Dijo mengatakan soal posisi tawar.
Tentu harus memikirkan soal Demokrat tadi.
Mendapatkan suara yang signifikan.
Syukur-syukur AHY bisa jadi cawapres.
Saya setuju dengan Mas Didi.
Dari kubu Prabowo belum pernah ada statement menjadikan AHY serius menjadi cawapres.
Setelah ini mungkin Bang Andri akan langsung komunikasi dengan Partai Demokrat. Ini.
Mantap pendukung Pak Prabowo.
Kapan kira-kira deklarasinya atau mungkin gandeng Partai Demokrat?
Besok seluruh DPD Gerindra se-Indonesia.

Deklarasikan pendukungan.
Setelah itu kita akan melaksanakan rakernas.
Mudah-mudahan insya Allah pas Rakernas Pak Prabowo mau mencalonkan diri.
Oke baik, terima kasih Bang Andre.
Yang penting jangan calon tunggal saja.
Yang penting jangan melawan kotak kosong ya.
Saya pastikan insya Allah Prabowo Subianto menjadi calon presiden dan memenangkan Pilpres.
Terima kasih juga untuk Mas Didi.
Katanya ada apa namanya kejutan ini besok kita akan tunggu.
Kejutannya seperti apa dari Partai Demokrat yang ini juga kita tunggu-tunggu sebenarnya.
Seperti apa? Terima kasih Mas Didi langsung dari arena Rapimnas Partai Demokrat.
Selamat kembali melanjutkan Rapimnas Partai Demokrat.
Dan Prime News akan segera kembali saat lagi.
Tetaplah bersama kami.